Dan sekarang kami ajak Anda ke Belanda untuk mengetahui suasana bulan Ramadan di sana.
Sudah ada Dimple Kapadia Novia Sokartara.
Dan langsung saja kami sapa dia.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Mbak Dimpel, apa kabar ini?
Oh, selamat malam waktu Belanda ya.
Mbak Dibel, apa kabar ini? Bagaimana suasana Ramadan di sana?
Dan juga apakah di sana berarti di sana beda 5 atau 6 jam ya, lebih lama daripada Indonesia ya?
Berarti sudah selesai puasa.
Lalu bagaimana kegiatan apa saja yang ada di sana selama Ramadan ini?
Di sini kalau Ramadan itu kegiatannya belum begitu banyak seperti di Indonesia.
Karena orang Islam nggak terlalu banyak.
Apalagi untuk orang Indonesia yang Islam di sini kegiatannya belum terlalu banyak.
Jadi saya juga punya ide untuk bikin acara buka puasa bersama dengan makanan Indonesia.
Supaya orang-orang Belanda juga lebih kenal dengan orang Islam yang.
Bukan dari negara-negara Arab gitu.
Karena di Belanda kebanyakan orang pikir kalau orang Islam itu dari orang Arab.
Atau orang Maroko atau Afrika Utara gitu.
Lalu untuk makanannya apa saja nih yang disediakan?
Terutama yang khas khas dengan Indonesia nih.
Jadi kita bikin bakso, tapi baksonya dibikin dari tahu.
Jadi itu yang pertama kita buka dengan sup bakso tahu.
Kedua itu kita ada nasi, terus ada ceplok telur, ada capcoy.
Terus ada tahu yang dicampur sama kecap gitu.
Ada kerupuk gitu.
Itu jadi makanan utamanya.
Dan setelah itu kita ada kayak es buah gitu dari Indonesia.
Itu yang masak siapa dan bahan bahannya itu didapatkan dari mana?
Ya, kalau bahan di sini nggak begitu.
Jadi bahannya bisa dibeli di toko-toko Asia di sini.
Dan yang masak ibu saya, terus temannya teman saya.
Ya, ibunya juga ikut bantu.
Tapi sejauh ini bagaimana antusiasme warga di sana?
Apakah mereka penasaran justru ramai yang datang?
Tahun ini ya hampir 100 orang yang datang.
Jadi banyak orang yang pengen tahu tentang Ramadan.
Karena di sini banyak orang masih agak kayak.
Oh, apakah itu sehat?
Apa nggak parah itu kalau kita nggak minum air satu hari?
Dan orang pikir masih berat gitu.
Jadi kita memang adain acara ini supaya orang-orang yang bukan Islam.
Atau bukan orang Indonesia juga lebih tahu tentang Ramadan.
Tapi berbicara soal waktu puasa, di sana itu berapa jam sih?
kalau di indonesia kan sekitar tiga belas empat belas jam
14 jam. Kalau di Belanda sini berapa jam?
Ya, di sini lumayan lama.
Di sini sahurnya apa fajarnya mulai jam.
Terus buka puasanya jam 9 lewat 20 menit.
Jadi lumayan lama ya.
Tapi kalau berbicara soal memperkenalkan makanan Indonesia.
Ini apakah dilakukan setiap hari?
Tiap tahun atau justru ada hari-hari tertentu?
Yang semua orang bisa datang kapan saja.
Kalau acara ini kita cuma adain pas Ramadan.
Jadi setiap tahun kalau ada Ramadan gitu kan.
Tapi kalau ini baru kali kedua.
Dan ya mudah-mudahan tiap tahun kita bisa adain acara ini.
Tapi cuacanya di sini lumayan dingin.
Jadi tiap tahun kalau puasa lebih cepat.
Kita harus cari tempat yang mungkin bisa cari gedung.
Kita bisa pakai untuk acara ini.
Dan ya di hari-hari lain ya kita juga coba.
Pokoknya saya juga coba mempromosikan makanan Indonesia.
Dari sekian banyak menu yang disediakan.
Sebenarnya menu yang paling atau makanan yang paling.
Banyak disukai oleh masyarakat di sana apa itu?
Kalau makanan Belanda.
Yang paling dikenalin di sini sate kayaknya. Ya.
Paling suka sate dan rendang. Ya.
Oke, menarik sekali.
Terus kalau misalnya untuk misalnya beribadah.
Kalau misalnya di tempat Anda berada saat ini.
Kalau misalnya masyarakat muslim ataupun khususnya untuk masyarakat Indonesia.
Begitu yang ada di sana.
Biasanya jauh nggak sih untuk mencapai tempat tempat ibadah?
Untuk sholat tarawih.
Apakah memang diadakan sendiri khusus gitu?
Tergantung di kotanya.
Kalau di kota Amsterdam dan di kota-kota besar masih ada kayak masjid gitu.
Tapi kalau di kota-kota di luar kota-kota besar.
Jadi kota pinggir kota.
Itu lumayan susah.
Jadi kebanyakan orang harus ke kota besar untuk betul-betul dapetin masjid dan.
Tapi kalau berbicara soal ibadah khususnya puasa begitu.
Di Belanda itu apakah sulit nggak sih?
Apakah ada intimidasi?
Atau justru mereka sangat menghormati dengan apa yang ada budaya Islam?
Budaya Indonesia yang ada di sana?
Kalau menurut saya.
Orang sini lumayan terbuka untuk orang yang berpuasa.
Cuman masih banyak pertanyaan gitu.
Masih banyak yang nggak jelas.
Dan menurut mereka itu bukan sesuatu yang positif.
Tapi sesuatu yang mungkin nggak sehat.
Dan ya, jadi tanggapannya seperti.
Ya, nggak terlalu negatif tapi nggak terlalu positif.
Nah, seandainya ini misalnya nih.
Misalnya saya lagi jalan-jalan ke sana.
Terus saya mau ikut berpartisipasi.
Nah, saya harus ke mana nih?
Saya harus.
Jalan ke mana?
Begitu? Untuk acara ini?
Ya, untuk acara buka puasa ini.
Oke, untuk acara buka puasa ini.
Kita karena masih organisasi lumayan muda.
Kita cuma punya Facebook dan Instagram.
Namanya Iftar dengan Faye.
Jadi kata iftar dalam bahasa Arab kan saat berbuka puasa.
Tapi kita bikin pakai steak.
Jadi Indonesian Vegetarian Kimbap.
Dan kalau dicari itu di Facebook dan di Instagram.
Seperti dapat.
Terakhir, kalau sahur nanti kan masih beberapa jam lagi.
Ini rencananya makanannya apa nih?
Oh ya, saya karena saya terlalu sibuk di acara ini.
Nggak cukup makan.
Jadi kalau ada nasi sisa saya pengen makan.
Aduh, kasihan sekali.
Jangan sampai sakit nantinya, Mbak Dimple.
Baiklah, terima kasih sudah berbagi dengan kami.
Mbak Dimple Kapadia Novia Sokartara dari Belanda.